Bermain di kandang Salzburg, Chelsea mendominasi pertandingan sejak awal laga.
Gelandang Kroasia Mateo Kovacic membuka keunggulan The Blues di menit ke-23.
Chelsea memimpin 1-0 hingga babak pertama usai.
Salzburg sempat menyamakan skor melalui Adamu di awal babak kedua.
Gol dari penyerang Jerman Kai Havertz pada menit 64 membawa Chelsea balik unggul.
Sekaligus menutup laga untuk kemenangan anak asuh Graham Potter 2-1.
Dengan hasil ini, Chelsea menjadi tim pertama di grup E yang dipastikan lolos ke 16 besar.